Kami ajak Anda mengikuti konferensi pers Menteri Keuangan Sri Mulyani terkait pembahasan kebijakan subsidi BBM.
Atau dalam hal ini untuk perpajakan yaitu pajak dan bea cukai itu terjadi kenaikan 274 triliun sendiri.
Kenaikan dari perpajakan akibat kenaikan harga-harga komoditas.
PNBP kita dengan harga-harga yang meningkat juga mengalami kenaikan dari 335,6 triliun menjadi
Itu naik berapa tuh, Pak?
Jadi total kenaikan pendapatan negara.
Dari perpajakan dan PNBP itu 420 triliun gitu ya.
Di mana realisasinya sampai dengan akhir Juli.
Seperti yang sudah kami sampaikan di Alco kepada teman-teman media.
adalah pendapatan negara telah mencapai satu lima ratus lima puluh satu
Dan untuk pajak dan perpajakan bea cukai
PNBP kita mencapai
Coba bayangkan kalau kita tidak ubah ke Perpres.
Nah, namun di sisi pendapatan ada berita baik tambahan 420 triliun.
Di sisi belanja tadi saya sampaikan terjadi tekanan yang sangat hebat pada sisi subsidi dan kompensasi.
Dan oleh karena itu, kalau kita tidak menaikkan anggaran subsidi kompensasi.
Pasti PLN dan Pertamina tidak akan mampu bertahan.
Sehingga kami di Perpres 98 yang disetujui DPR.
Kita menaikkan subsidi dari 207 untuk subsidinya ke 200.
Melonjak tinggi sekali dari 18,5 triliun ke
Subsidi kompensasi itu sebetulnya identikal.
Ini hanya karena masalah teknik dari pengaturan saja.
Tapi poinnya adalah kita membayar.
yang harganya tidak berubah

Komoditas, dalam hal itu energi, yang harganya tidak berubah walaupun harga di luar sudah berubah.
Harga keekonomiannya berubah.
Sehingga kita harus memberi subsidi dan kompensasi melalui Pertamina dan PLN untuk rakyat.
Jadi rakyat diberikan subsidi dan kompensasi untuk bisa mendapatkan harga yang jauh lebih murah.
Makanya di dalam Perpres 9.
Belanja non KL melonjak dari 998 triliun.
Belanja non KL itu di mana letaknya subsidi kompensasi tadi.
Menjadi 1.355,9 triliun.
Naiknya dalam hal ini berapa itu Pak dihitung?
1355 tadi sebetulnya sudah minta supaya dibuatkan kolom.
Kalau total belanja, belanja KL-nya tetap sama.

Karena TKDD juga naik dari 769 ke 8.
Total belanja negara dengan demikian naik dari
Angka yang di bold di biru shade itu belanja negara total.
Menjadi 3.106,4 triliun.
Ini naik 392,2 triliun rupiah.

Akibat mayoritas adalah untuk subsidi kompensasi.
Tapi juga ada belanja pendidikan mandatori.
Karena begitu kita harus mengikuti konstitusi kita.
Kalau anggaran naik.
Dan kita juga masih mencadangkan tambahan bansos.
Dari sisi belanja non KL.
Di dalam rangka berjaga-jaga.
Untuk masyarakat menghadapi shock yang luar biasa.
Jadi bayangkan bahwa di dalam Perpres 98.
Kita menaruh bantal.
Meletakkan bantal yang sangat besar.
Untuk subsidi kompensasi.
BBM listrik.
Dan kita masih menambah bantalan untuk subsidi.
Untuk bantuan sosial.
Nah, dari postur itu.
Akhir tahun kita masih berharap.
Dan kita masih akan menghitung terus.
Kemungkinan untuk bisa menurunkan defisit.
Karena APBN kita harus disehatkan.
Nah, semenjak kami menyampaikan ke DPR.
Harga minyak tidak turun.
Jadi kita lihat.
Yang harga 100 itu adalah line biru.
Dari mulai Juli harga minyak naik.
ICP itu di 100.
Brent bahkan lebih tinggi 100.
Kalau kita melihat outlook.
Harga minyak sampai akhir tahun.
Yang diterbitkan oleh.
Itu diproyeksikan sepanjang tahun ini.
harga minyak di satu ratus empat delapan
Berdasarkan forecast konsensus.
Harga minyak mungkin ada di 100.
Jadi waktu kita membuat Perpres 98.
Yang sudah dibahas dengan DPR.
Dengan harga minyak
Jelas bahwa menurut forecast.
Menurut forecast dari konsensus.
Maupun dari Energy Organization.
Itu 100 itu lebih rendah dari kemungkinan realisasi.
Hari ini pun kita juga lihat harga minyak juga masih di atas 100.
Harga-harga yang ada di masyarakat.
Kita lihat solar.
Harga jual eceran ditetapkan oleh.
Tentu dengan seizin pemerintah.
Itu hanya 5.150 per liter.
Ini artinya harga solar jauh di bawah.
Yaitu kalau menggunakan tadi.
Harga dengan.
Dan ICP 100.
Harusnya harga solar itu di 13.950 per liter.
Oh, dengan ICP 105 udah ya.
Dengan kurs yang ternyata tadi ya.
Dengan ICP ternyata 100.
Dan dengan kurs sekarang itu sudah di atas 14.
Maka harga dari solar harusnya di 13.950 per liter.
Rupiah per liter.
Jadi harga yang dijual kepada masyarakat itu.
Masyarakat dan seluruh perekonomian mendapatkan.
Itu 8.800 per liternya.
Itu satu untuk solar.
Untuk Pertalite juga sama.
Harga di masyarakat itu Rp7.650 per liter.
Kalau sekarang ICP.
icp nya di satu ratus lima
Dan kursnya di 40.
Maka harga Pertalite harusnya di 14.450 per liter.
Artinya harga Pertalite sekarang ini adalah
Yang mengkonsumsi dan menggunakan Pertalite.
Setiap liternya mendapatkan subsidi
Setiap liter yang dibeli.
Setiap liter yang dibeli.

Yang sekarang harganya di 12.
Seharusnya harga berdasarkan ICP.

Itu harusnya di 17.300 per liter.
Jadi bahkan Pertamax sekalipun.
Yang dikonsumsi oleh mobil-mobil yang biasanya bagus.
Berarti yang pemiliknya juga mampu.
Itu setiap liternya mereka mendapatkan subsidi
Yang sekarang harga jual per kilonya adalah
Kalau mengikuti dengan harga ICP atau gas yang sekarang.
Harusnya harganya
Ini artinya setiap kilo LPG.
Konsumen mendapatkan subsidi 4.
Jadi kalau setiap kali beli LPG 3 kilo.
Maka mereka mendapatkan 42 ribu lebih.
42 750 ya, benar gampang.
Setiap beli 3 kilo LPG itu.
subsidinya adalah empat puluh dua tujuh ratus lima puluh
Nah, ini adalah kondisi yang memang
Waktu APBN memiliki kemampuan untuk mensubsidi.
Mungkin dalam hal ini tidak ada masalah.
APBN mendapatkan tadi windfall profit.
Situasi dari subsidi APBN.
Terhadap energi ini.
Ini yang terutama di kotak merah.
Tapi saya memberikan juga informasi.
Selama 4 tahun sebelum 2025.
Jadi 5 tahun dengan tahun ini.
Subsidi dan kompensasi untuk BBM.
LPG dan listrik itu hanya 153 triliun.
Angka yang di bawah.
Jadi nggak usah dibedakan.
Subsidi kompensasi kira-kira membingungkan.
Langsung aja di bawah.
Bahkan di tengah pandemi.
Subsidi dan kompensasi
Waktu itu kita pernah ingat harga minyak jatuh ya.
Pernah ada suatu jatuh sangat rendah.
Subsidinya sudah mendekati 200 triliun.
Begitu harga mulai naik.
Karena pemulihan ekonomi.
Di negara-negara maju terjadi pada.
Harga minyak juga udah mulai naik ke atas.
Dan komoditas lain juga naik.
Namun yang kita bayarkan di tahun 2021 itu.
Hanya 188 triliun.
Dengan konsekuensi sebetulnya tahun 2021 itu.
Ada tagihan yang belum kita bayar.
Nah, APBN 2000.
Awalnya kita hanya mengalokasikan subsidi.
Kompensasi untuk BBM.
LPG dan listrik hanya 152,5 triliun.
Dengan kenaikan minyak harga ICP yang melonjak tadi.
Di atas 100.
Dan kita merevisi.
Menjadi 100 dalam asumsinya.
Dan bahkan kursnya sudah kita koreksi.
Dari 14.350 ke 14.
Tapi ternyata terjadinya sekarang di 40.
APBN Perpres kita menaikkan.
Dari subsidi yang hanya tadinya 152,5 triliun.
Tiga kali lipat lebih.
Lebih dari 3 kali lipat.
Karena kalau tiga kali lipat ya cuma 400.
Ini kalau kita lihat yang melonjak tinggi.
Selain subsidi dari 134 ke 2.
Terdiri dari listrik dan BBM.
Terutama yang BBM itu naik dari 77 ke 140.
Jadi ada kenaikan 71 triliun untuk subsidinya.
Kompensasinya melonjaknya sangat luar biasa.
Triliun menjadi 252 untuk BBM saja.
Listrik juga kalau teman-teman media lihat.
Kita menambah 41 triliun.
Ini untuk menahan supaya harga shock.
Yang berasal dari luar.
Karena adanya disruption.
Ada perang, harga minyak sekarang menjadi luar biasa tinggi.
Kalau itu tidak diabsorb.
Shocknya langsung menghantam ekonomi dan masyarakat.
Situasinya menjadi sangat berat.
Maka APBN mengambil shock itu.
Meredamnya dengan menambah
502,4 untuk subsidi dan kompensasi BBM, LPG, listrik.
Naik 349,9 triliun.
Nah, 502,4 triliun ini kita menghitungnya berdasarkan waktu itu.
Menteri ESDM dan dalam APBN.
Adalah untuk
Solar jumlah volumenya adalah 15,1 juta kiloliter.
Juta kiloliter untuk solar.
Dikalikan tadi ya ICP-nya dan kemudian kursnya.
Kita juga menggunakan yang ada di dalam APBN waktu itu.
Volumenya diindikasikan 23,05 juta kiloliter.
Itu artinya setiap bulan 2,5 itu ya.
Nah, yang terjadi sekarang.
Dengan pemulihan ekonomi, konsumsi, dan harga yang masih relatif sangat.
Tadi subsidinya sangat tinggi untuk solar.
Tadi ya subsidinya.
Konsumsi untuk solar dan Pertalite.
Diperkirakan jauh melampaui apa yang ada di dalam APBN.
Menurut Menteri ESDM dan BPH Hilir.
Akan mencapai 17,44 juta kiloliter untuk solar.
Dengan kenaikan sampai 502 triliun tadi.
Sedangkan Pertalite lebih besar lagi, proyeksi sampai akhir tahun.
Dengan pola selama
10 bulan, 8 bulan ini.
Akan mencapai 29,07 juta kiloliter.
Kalau kita asumsikan volume dari konsumsinya mengikuti selama.
Bulan terakhir.
Yaitu kalau solar itu sekitar 1,5 juta, 1,5 juta per bulannya.
Kuota 15,1 juta kiloliter itu akan habis di bulan Oktober.
Demikian juga dengan Pertalite.
Juta kiloliter akan habis kuotanya pada bulan Oktober.
Kalau konsumsinya tetap sama di 2,4 atau 2,5 per bulannya.
Ini yang menjadi persoalan berarti.
Seluruh tadi 502 triliun tadi akan habis di bulan Oktober.

Disuruh Bapak Presiden untuk melihat gimana kemampuan APBN selama ini.
Beliau selalu menanyakan.
Apabila tren ini dibiarkan terus dengan harga tadi forecast berdasarkan konsensus harga minyak.
Kurs kita yang rata-rata sekarang di 14.
Dan volumenya terus melampaui kuota sampai dengan Pertalite.
29,07 kilo dan solar sampai di 17,44 juta.
Maka kita masih akan perlu lagi menambah anggaran subsidi kompensasi.
Dari 502,4 perlu ditambah lagi dengan 195,6 triliun.
Jumlah subsidi kita itu akan mencapai
Kurs dan harga minyak yang sekarang terjadi dan trennya sampai akhir tahun.
Nah, 698 triliun ini siapa yang menikmati?
Kalau untuk solar yang tadi konsumsinya itu adalah
Sebagian rumah tangga, sebagian adalah dunia usaha.
Dari yang rumah tangga ini yang menggunakan solar.
Yang subsidinya luar biasa besar tadi.
Per liternya 8.800 subsidinya.
Total volume yang dikonsumsi rumah tangga.
Hanya 0,1 juta yang betul-betul dinikmati oleh mereka yang memang memiliki tingkat ekonomi.
Kalau kita lihat dalam rupiahnya juga sama.
Itu dinikmati oleh rumah tangga yang mampu.
Subsidi solar itu mencapai berapa, Pak Isa? 140 149.
Triliun untuk solar sendiri.
Selebihnya adalah dunia usaha dan rumah tangga yang mampu.
Nah, kalau solar barangkali tadi lebih banyak dunia usaha.
Pertalite situasinya juga sama.
Dari berapa subsidi?
Pertalite, Pak Isa, totalnya rupiahnya.
Jadi hampir 60 triliun sendiri dari 90 tadi.
Sedangkan masyarakat miskin yang menggunakan untuk motor dan yang lain-lain yang mengkonsumsi Pertalite.
Ini artinya dengan ratusan triliun subsidi yang kita berikan.
Yang menikmati adalah kelompok yang justru paling mampu.
Karena mereka yang mengkonsumsi BBM itu.
Entah Pertalite, solar, atau bahkan juga tadi Pertamax yang memang masih ada.
Belum kalau kita bicara tentang LPG 3 kilo juga.
Saya nggak bicara tentang LPG, kita bicara tentang BBM.
Tapi kita juga punya datanya yang untuk LPG.
LPG 3 kilo, walaupun tidak sedramatis seperti solar dan Pertalite.
Kalau ini relatif, tapi tetap salah sasarannya lebih banyak.
Pertamax yang tadi harganya juga.
Belum mencapai keekonomian.
Itu jelas kalau kita lihat di sini.
Dari sisi anggaran, uangnya ratusan triliun.
apalagi kalau lima ratus dua puluh enam

Ratusan triliun itu yang banyak menikmati adalah kelompok menengah atas.
Yang paling miskin justru mendapatkan sangat kecil.
Nah, saya ingin memberikan ilustrasi sahabat teman-teman media.
Kalau kita punya uang 502 triliun itu kira-kira bisa dapat apa saja kalau di dalam APBN kita?
Triliun itu bisa membangun rumah sakit sebanyak 300.
Kalau Menteri Kesehatan sekarang minta anggaran supaya kita bisa membangun rumah sakit sampai ke seluruh pelosok.
Ini rumah sakit kelas menengah ya.
kita bisa membangun tiga tiga ratus tiga puluh tiga
Atau sekolah dasar, kalau kita banyak masih ada beberapa sekolah dasar yang tidak ada.
Itu akan ada 2.207.886 sekolah dasar yang kita bisa bangun dengan dana 502 triliun tadi.
Atau kalau kita bikin ruas tol, itu ada 3.500 km.
Mungkin kita bisa nyelesain semua tol di Sumatera sih menurut saya.
Gitu ya, ya karena yang kemarin kan masih ada yang belum tersambung.
Atau kalau kita concern mengenai kesehatan, ini 41.666 puskesmas yang kita bisa bangun di seluruh pelosok tanah air.
Terutama di daerah yang tertinggal, terluar, yang mereka jelas tidak menikmati subsidi yang 502 triliun tadi.
Jadi ini hanya untuk memberikan sense of magnitude.
Bahwa angka ini adalah angka yang sangat besar dan sangat real.
Dan ini masih belum cukup.

Masih akan berpotensi menambah 195,6 triliun lagi.
Dengan tren harga minyak dan harga dan jumlah volume konsumsi yang dilakukan oleh masyarakat.
Nah, inilah yang saya ingin sampaikan kepada media, hitung-hitungan yang juga disampaikan kepada Bapak Presiden.
Karena kalau tadi 195 kembali lagi ke halaman 8.
Tidak kita sediakan di tahun ini.
Maka dia akan ditagih di dua.

Jadi tidak berarti nggak ada gitu.
Tagihannya datangnya tahun depan.
Pas kita sedang menjaga APBN kita.
Triliun itu memakan lebih dari separuh dari anggaran subsidi kompensasi tahun depan.
Di dalam Undang-Undang APBN yang akan kita bahas dengan DPR.
Kita menganggarkan Rp336,3 triliun.
Jadi kalau ada tagihan dari 2022 nanti.
Ya, berarti udah lebih dari separuh udah kepake untuk membayar 2020.
Pasti anggaran subsidi kompensasi menjadi tidak.
Nah, nanti akan menimbulkan persoalan yang sama lagi.
Artinya ini akan muncul terus snowballing efeknya ke belakang.
Inilah situasi dari APBN kita.
Jadi di satu sisi kalau tadi ditanyakan.
Dengan penerimaan negara yang nambah 420 triliun pun.
Yang kita pakai semua untuk subsidi.
Tadi ya, untuk energi.
Pertalite, solar, dan kemudian LPG 3 kilo.
Itu nggak akan mencukupi.
Seluruh windfall profit yang dipakai, dipakai semuanya.
Tidak akan mencukupi karena akan habis.
Jadi kalau teman-teman wartawan nanti tiap bulan bicara, saya menjelaskan.
APBN kita masih surplus karena tagihannya ini nanti baru akan ditagihkan ke kami pada bulan Oktober.
September ya Pak ya, September atau Oktober.
Setiap 3 bulan.
Tagihannya yang 502 itu baru akan datang.
Sampaikan kepada teman-teman.
Hitungan-hitungan yang Bapak Presiden selama ini meminta kami, Kementerian Keuangan, untuk membuat hitungan di APBN-nya.
Dan kalau dilihat dari sini.
Dari hitungan kita bulan Juli.
Pada saat kita menyampaikan ke DPR.
Sampai sekarang pun hanya dalam waktu 1 bulan.
Perubahan terus berjalan.
Maka kami akan terus mengelola APBN secara hati-hati.
Namun juga pesannya adalah.
Pertama, subsidi yang ratusan triliun ini jelas sasarannya dan yang menikmati adalah kelompok yang relatif mampu.
dan ini benar benar
Dan ini berarti kita mungkin akan menciptakan kesenjangan yang makin lebar dengan subsidi ini.
Karena yang mampu menikmati dana subsidi ratusan triliun.
Yang tidak mampu tidak menikmati.
Nah, untuk itu memang akan diperlukan berbagai langkah-langkah untuk
Satu, tetap menjaga APBN kita sebagai shock absorber.
Artinya subsidi itu nggak akan dicabut.
Tapi penyesuaian mungkin perlu untuk dipertimbangkan.
Di dalam kerangka untuk tadi memperbaiki dari manfaat distribusi bagi masyarakat.
APBN kita juga tetap harus dijaga.
supaya kita tetap bisa menghadapi dua ribu dua puluh tiga dua ribu dua puluh empat
Yang nanti ketidakpastian juga masih akan tinggi.
Ya, semuanya gotong royong kelompok masyarakat yang relatif mampu.
Mungkin harus mengkontribusikan lebih baik atau lebih banyak.
Dibandingkan masyarakat yang tidak mampu yang harus kita bantu dengan berbagai instrumen.
Dari mulai bansos sampai dengan subsidi, tapi yang tepat sasaran.
Mungkin itu teman-teman wartawan yang saya hormati.
Terima kasih sekali lagi atas waktunya.
Saya rasa kita tidak usah membuka pertanyaan lagi ya.
Nanti saya menyampaikan ini kepada Bapak Presiden.
Bahan-bahan yang sama dengan yang Anda sekarang terima.
Ini sebagai sebuah bentuk akuntabilitas kita mengenai kondisi APBN.
Dan yang Bapak Presiden selama ini selalu meminta kepada kita.
Menginstruksikan tolong dijaga dan dihitung secara cermat.
Demikian yang bisa saya sampaikan.
Terima kasih sekali lagi kepada teman-teman wartawan yang sudah hadir pada sore hari ini.
Dan tentu setiap langkah-langkah yang menyangkut tadi subsidi, kemudian bansos, APBN.
Kami akan selalu update sesuai dengan keputusan keputusan yang ada.
Nanti untuk ALCO APBN bulan Agustus.
Kita juga akan sampaikan pada sekitar pertengahan September.
Untuk bisa memberikan update situasi dari.

Indonesia yang berkaitan dengan biaya-biaya subsidi.
Dan kompensasi yang selama ini dilakukan atau diberikan oleh pemerintah Indonesia.
Pertama berkaitan dengan subsidi bahan bakar minyak, yaitu solar dan
Pertalite. Sri Mulyani menyatakan dari
Kesimpulannya, subsidi ratusan triliun yang
Pemerintah saat ini sebagian.
Besar dinikmati oleh kaum masyarakat.
Dicabut, tapi penyesuaian mungkin akan dilakukan. Penyesuaian dilakukan ini berkaitan dengan tentu saja.
Harga real atau harga keekonomian BBM dan LPG yang sudah berubah yang mengikuti harga ICP atau minyak dunia.
Dan kemudian APBN juga akan terus dijaga karena ketidakpastian masih akan tinggi, terutama di tahun 2023 dan 2024.
Sri Mulyani juga mengatakan meminta kelompok masyarakat mampu diminta bisa berkontribusi.
Memberikan bantuan kepada kelompok masyarakat miskin yang semestinya menjadi sasaran utama dari subsidi yang disediakan oleh pemerintah.